Lagi diangkut mau ke kampus.
Pulang jam berapa?
Aku mau ketemu.
Iya, nanti telepon lagi aja.
Aku lagi diangkot, gak enak.
Selamat pagi, Bos.
Tapi lebih tepatnya.
Sedang menikmati kota Bandung.
Yang gurih dan agak kenyal.
Dalam sepotong kue odading.
Dicelupkan ke dalam.
Manis pahitnya kehidupan.
Yang larut di segelas plastik kopi.
Bahasa bos begitu indah.
Kamu tahu Kairit Anwar?
Tahu, saya juga tahu.
Hubungannya apa, Bos?
Antara siapa dengan siapa?
Kebetulan aja dia pernah menulis puisi Kerawang Bekasi.
Dan saya pernah menempuh perjalanan dari Kerawang ke Bekasi.
Dulu, waktu Sulis masih menjadi istri saya.
Seperti kamu tahu sendiri.
Sekarang dia sudah mantan.
Kalimat apa yang ingin saya katakan pada dia?
Gak tahu, Bos.
Maafkan aku yang dulu.
Hari ini sarapannya bukan nasi kuning.
Biar gigi kakak sama adik nggak kuning.
Cuma nasi digoreng ya?
Gak pakai telur.
Kakak jangan bawel.
Mama lagi gak punya uang tahu.
Ada yang mau kamu omongin?

kalau nggak ya berhasil
Jadi copet.
Kamu mau berhenti jadi copet?
Mau keluar dari manajemen saya.
Manajemen aksi bergerak cepat.
Kamu mau meninggalkan kampus ABC.
Mau berhenti jadi asisten dosen yang apabila disingkat maka akan menjadi asdos.
Kamu boleh saja keluar.
Foto kamu akan saya cetak, akan saya perbanyak.
Di bawahnya ada tulisan dengan huruf Helvetica Bold.
Bukan cuma di kota Bandung.
Tapi juga di Kabupaten Bandung.
Bandung Barat dan Kota Cimahi.
Kakak jangan bawel, udah dibilang mama lagi nggak punya uang.
Mama kenapa nggak minta sama papa?
Mama udah minta sama papa.
Tapi papa juga lagi gak punya uang.
Ih, kakak gimana sih?
Kan Mama udah bilang Papa juga gak punya uang.
Kalau papa mau pulang kan harus punya ongkos.
Lagi diangkut mau ke kampus.
Pulang jam berapa?
Aku mau ketemu.
Iya, nanti telepon lagi aja.
Aku lagi diangkot, gak enak.
Kamu udah di jalan?
Udah, tunggu aja.
Lukman, kamu di mana?
Suara kamu nggak jelas.
Ngomongnya yang keras.
Kamu teh gak jualan lagi?
Udah punya tabungan?
Kalau belum punya tabungan, gimana kamu mau nikah?
Jadi mau nikah teh.
Jadi atuh.
Nggak percaya Dija itu cantik.
Eh, emak bukan gak percaya kalau Diza itu cantik.
Nggak percaya kalau Lisa itu cantik.
Terus mau.
emak faucet ga percaya
Oh, dia teh anak kuliahan.
Masa anak kuliah mau sama kamu yang cuma punya ijazah SMA?
Waktu lulus juga nilainya pas pasan.
Kalau Ubed nanti ngelamar dia kan nggak kayak ngelamar kerja.
Nggak perlu ijazah.
Aku mau datang aja udah bagus.
Kalau cuma pusing, gak usah ketemu aku.
Bukan pusing penyakit.
Kata bos saeb aku boleh aja keluar.
Tapi dia ngancem.
Dia bilang dia punya foto aku.
Foto aku mau dicetak.
Mau dia perbanyak.
Di bawahnya dikasih tulisan pakai huruf Helvetica Bold.
Terus mau dipasang di pohon pohon sama di tiang tiang listrik.
Bukan cuma di kota Bandung.
Tapi juga di Kabupaten Bandung.
Di Kabupaten Bandung Barat.
Dan kota Cimahi.
Kamu punya foto dia nggak?
Buat bikin ancaman tandingan.
Aku nggak berani.
Kamu teh sudah lama pacarannya?
Atuh kan dari tadi juga kita ngomongin dia.
Kok mau ngajak Disa nikah?
Gak mau diajak pacaran.
Maunya langsung diajak nikah aja.
Kok belum tahu?
Aku punya ide.
Kalau kamu mau berhenti gak berani.
Kamu harus cari akal buat dipecat.
Jadi begitu kamu pergi, aku nelfon kakak aku minta jemput.
Begitu selesai, tahu-tahu ting, tas aku menghilang.
Dompet kamu di tas.
Iya, dompet aku di tas.
Tas kamu hilang gitu aja.
Kenapa saya kemarin ditinggalin?
Habisnya kamu tidur.
Memangnya kalau tidur harus ditinggal?
Memangnya harus ditungguin?
Nggak harus ditungguin juga, tapi jangan ditinggal.
Ya iya tuh, masa di bangunan.
Isi tas sama dompet aku itu segalanya.
Uang, KTP, kartu ATM.